Nah, sekarang semangkanya nenek emut aja ya, Nek. Iya dah, diemut nggak apa-apa dah. Kita foto.
Pagi-pagi udah bikin dua kesalahan lu.
Gara-gara lu gua nggak dapet duit.
Jualan di tempat lain.
Awas kalau lu berani naruh dagangan lagi di sini.
Tapi Tante, aku nggak bohong.
Denger kagak sih?
Bu, mulai kuenya, Dek.
Berapa, Neng, harga kuenya?
Satunya 500.
Bu. Boleh, Neng, bungkus 10 ya, Neng ya? Iya.
Juga 10 ya.
Kak, minta kuenya, Kak. Saya lapar.
Nih, Dek. Kasihan.
terima kasih yanss pemain kakinian
Makasih ya, Kak. Untung aja ada kakak.
Tapi dagangannya gara-gara aku habis.
Gak apa-apa kok, Dek. Yang penting kamu udah nggak lapar lagi kan?
Tapi aku haus, Kak. Aku boleh minta duit nggak buat beli minuman?
Tadi ada sih.
Yang dikasih nenek buat beli sarapan gimana ya?
kok jadi semangka
Kak. Stop.
Bang. Bisa.
Bir.
Bang. Tangan.
Bu, ini Bu, punya Ibu. Tadi ketinggalan diangkut.
Ya ampun, kamu jujur sekali. Nama kamu siapa, Nak?
Sekarang ibu mau kasih hadiah buat kamu. Nih dia.
Semangkanya buat ibu aja, Bu. Ini aku udah punya, Bu.
Tapi ini kan lebih besar dari yang punya kamu.
Lagian semangka ini kan bisa bikin nenek kamu bahagia.
Karena ini semangka keberuntungan.
Ah, Ibu bercanda. Masa semangka semangka keberuntungan?
Aneh banget hari ini.
Udah deh, satu aja udah cukup.
Loh, kok semangkanya ada di sini?
Bukannya udah aku tinggal.
Ih, kamu ini semangka apaan sih?
Kamu mau ikut aku pulang?
Karena kamu berat dan bisa jalan sendiri.
Gak usah aku gendong ya.
Maafin Putri ya, Nek.
Kuenya habis, tapi Putri nggak bawa uang.
Cuma dua semangka ini nih, Nek.
Apalagi ngedenger kalau Putri itu.
Hati nenek lebih lagi senang sekali.
Udah jangan dipikirin.
Ya udah, sekarang kita potong semangkanya ya.
Ya, bagaimana nenek mau makan semangka?
Pecah jadi dua lagi.
Ya udah tenang, Nek.
Besok Putri akan kumpulin uang yang banyak banget.
Buat beli gigi palsu nenek yang baru.
Nenek Umut aja ya, Nek.
Iya dah, diemut nggak apa-apa dah.
Ini beneran ini.
Ini beneran.
Kenapa semangka jadi begini?
Semangka ajaib kali.
Aduh, senang nenek.
Senjata nenek yang paling ampuh.
Pokoknya mulai sekarang nenek bisa makan apa saja yang keras-keras.
Ya.
Permisi.
Kalau rumah neneknya Putri di mana ya, Bu?
Ini pesanan neneknya Putri.
Permisi, Bu, numpang nanya.
Di mana rumahnya neneknya Putri?
Soalnya saya mau kirim barang spring bed sama sofa.
Permisi, Bu, ini rumahnya Putri?
Saya mau mengirim kulkas dan mesin cuci.
mas tuhu daftarkan nyawa
ini ada lima ratus dolar
Kok banyak sekali, Nek?
Ya, Naya.
Nanti kalau sudah makan ya, nanti kita karaokean semua ya.
Mami curiga. Kayaknya si tua bangka itu kedukun. Makanya dia bisa jadi kaya.
Kalau gitu nih kita keduk minta pizza yang banyak.
Aduh. Ke dukun minta pizza.
Duit.
Kita harus lebih dekat lagi.
Pokoknya malam ini juga Mami harus tahu rahasia apa yang bikin dia mendadak kaya.
Nih, nggak kelihatan apa-apa.
Sabar. Perhatiin terus.
ayo mengapas spendance nya